Sebanyak 21 orang dari tiga kelompok sasaran vaksinasi.
Mendapat suntikan dosis kedua vaksin COVID-19 Sinovac.
Di Balai Kota DKI Jakarta, Jumat 29 Januari 2022.
Mereka terdiri dari perwakilan organisasi profesi.
Tenaga kesehatan, pejabat publik,
Pemuka agama dan tokoh masyarakat.
Provinsi DKI Jakarta mendapat 240 ribu dosis vaksin.
Dari pemerintah pusat.
Sebanyak 131 ribu diberikan kepada garda terdepan.
Sebagai sasaran tahap pertama.
Ditargetkan pelaksanaan vaksinasi sasaran utama ini.
Selesai Februari 2000.
Ini contoh-contohnya nih Bapak Ibu yang di sini.
Yang sudah melaksanakan vaksin.
Mewakili tokoh-tokoh agama dari pemerintahan.
Forkopinda dan sebagainya, tokoh masyarakat.
Tidak ada gejala yang serius.
Ada memang yang ngantuk, satu dua saja.
Ya, alhamdulillah vaksin ini yang diberikan oleh
Ternyata memang cocok bagi kita.
Terdapat 1.648 tenaga vaksinator terlatih.
Yang disebar di 508 fasilitas kesehatan pelayanan.
Vaksinasi COVID-19 di wilayah DKI Jakarta.
Salah satu vaksinator, Dr. Hardi Ardian.
Mengatakan proses penyuntikan berjalan lancar.
Para vaksinator harus memastikan prosedur penanganan vaksin.
Yang terpenting adalah menjaga suhu si vaksin.
Akan tetap dingin.
Kemudian cara penyuntikannya harus benar.
Kemudian jarum yang dipakai juga harus sesuai.
Dengan spesifikasi si vaksin ini.
Jadi itu semua kan sebelum kita launching ini kan.
Kita semua udah di briefing untuk penanganan ini.
Supaya vaksin yang sampai ke masyarakat juga.
Pada penyuntikan dosis pertama,
Baru 53 ribu nakes yang menerima vaksinasi.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengimbau.
Nakes yang belum mendapatkan vaksin untuk melapor.
Bila menemukan kendala pendaftaran vaksinasi.
Roni Satria, Sidki Irfan, Jakarta.